Ini baru enak. Situ yang bayar kan? Situ yang bayar ya, madam ya. Oke. Tapi jangan ngurangin.
Argo Taksi ya. Oke, silakan. Saya pesan satu jus jeruk dan satu jus apel. Iya. Tolong masukin ke bagasi saya. Iya.
Iya. Supir, kamu ikutin apa kata saya. Ya, Ngerti? Oke. Aduh, bener hari ini gue beruntung deh. Satpam! Satpam! Satpam! Ya, Nya. Satpam! Ya, Nya. Aduh, Nyonya. Rumah berantakan.
Nyonya main tak umpet sama siapa? Bapak kan belum pulang kantor. Tangannya pakai di main tak umpet, tak.
Biasanya dari tadi saya di pos jaga. Rumah kerampokan kamu tidak tahu. Hah? Kerampokan? Astagfirullahaladzim. Mana rampoknya? Ya Allah,
Gue.
Ingin dekat kamu, selalu Bocor.
Tolong antar saya ke Jalan Jaksa ya.
Buah buni matang di puun. Hei, alu-alu buat tunjangan. Nyari bini yang mendingan nggak malu.
Buat kondangan.
Ah, ganggu aja nih orang nih. Marah-marah dong.

Manis jaminan. Udah lama dagang di sini. Wah, udah lama. Siapa yang kenal Bang Mamat? Ada dulu di sini Bang Igun udah nggak jualan lagi. Oh, Bang Igun udah nggak jual lagi di sini.
Kenapa you nggak bayar tuh uang?
Main kabur gitu aja.
Kalau belum ada money.
Ntar kalau seandainya udah ada duit.
Hepeng, hepeng, piti, piti.
Balik lagi ke sono.
Bayar, ya, biasa.
Sekarang juga I bilang you balik ke tempat tadi.
Gak tau mau ikut campur aja.
Mau gua tembak lo?
Nah, ini balik lagi. Nyari penyakit dia.
Bayar dulu dong lo, jangan nyundul aja.
Oh, gua cocol juga.
Ayo, sini.
Saya minta maaf atas kelakuannya tadi.
Kamu tenang saja.
Semua biaya biar saya yang tanggung.
Nah, ini baru enak.
Situ yang bayar kan?
Situ yang bayar ya, madam ya.
Tapi jangan ngurangin argo taksi ya.
Saya pesan satu jus jeruk dan satu jus apel. Iya.
Bener-bener hari ini gue beruntung deh. Alhamdulillah. Cabut, Bang.
Gua dibawa.
Aduh, tolong. Ada polisi tuh, kebetulan. Saya dibawa orang. Pak, Pak, tolong, Pak, tolong, Pak. Aduh, Bapak, tolong.
Saya.
Membawa barang buat dagangan.
Saya, Pak.
Iya, yang liwat, aduh, cepetan dong, Pak, cepetan. Iya, cepetan dong, Pak. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Cepetan, Pak. Hidup polisi. Selamat siang. Selamat siang, Bapak. Bapak Amir, Pak. Apa bisa Anda lihatkan surat? Ada. Saya lengkap, Pak.
Surat-surat saya lengkap, saya bukan supir tembakan, Pak.
Saya resmi. Saya udah 13 tahun jadi supir taksi, alhamdulillah baik, Pak.
Kalau itu memang langganan saya, Pak, tukang buah.
Jadi kalau saya ngambil.
Bisa diam sebentar?
Pas karena ye lapor ke polisi.
Gara-gara lo, kalau gua sama tukang buah tuh udah langganan.
Sepertinya ini orang mencurigakan.
Ini. Atas dasar apa Bapak membuka rok saya?
Ini namanya pelecehan seksual.
Benar juga sih, Pak. Dia kan perempuan, Pak.
Aurat dikemana-manain.
Maaf, ini demi kepentingan pemeriksaan.
Udah angkat dia, anggapnya lagi kerja.
Tuh bulu belum dikeletin.
Ternyata teroris ada juga yang banci.
Penghabisan urusan masuk ke kantor polisi.
Emang juga polisi yang nangkep gue.
Padahal kan gue kagak salah.
Ujung-ujungnya apaan kalau bukan dipecat?

Mom laughing, laughing, you see. Ini mak gue, demen ngomong Inggris, bukan.
Karena pernah ke sono, bukan pula karena bapak gue Inggris. Emak emang pernah jadi pembantu orang Inggris.
Ayo, ayo bahagia, Ji, punya anak lu. Emang dari muka lu ketahuan, Ji. Emang dasarnya lu mah.
Pengangguran seumur hidup. Nah, nih Hipong, sahabat gue. Seumur-umur gue main sama dia, belum pernah.
Gue liat tampang mukanya. Pasti saban hari ditutupin topeng. Keluarga si Hipong emang.

Orang kampung gua aja udah males nganggap mereka aneh. Lah bayangin aja, jangankan tidur, mandi aja.
Pakai topeng dan bukan cuman Hipong, bapaknya juga saban hari pakai topeng. Bul, bako gue habis.
Nih, lu umpetin ya. Cepet buruan sono pergi beliin lagi. Nah, tuh, maknya Hipong. Melar banget kan badan.

Lihat nih, hari ini gue cuma masak teri 3 biji. Gua rasa nih keluarga kena kutukan nih. Lihat.
Mak bapaknya dari kecil udah pada pakai topeng. Beda banget dibandingin sama temen-temennya. Tapi
Emang jodoh kali ya. Orang aneh kawin sama orang aneh. Ya nggak salah kalau akhirnya punya anak aneh juga.
Ada setan. Aduh, maaf Ji, lu kagak kelihatan masuknya. Iya lu Ji, nyelonong aja lu kayak maling.
Saya mau nyamper Hipong. Mau ke mana? Iya. Lu berdua pada main aja.
Coba lu berdua cari kerja buat bantu orang tua. Shalalalalala. Ajongdrong.
Ajong jong ajrut. Keluarga si Hipong demen pada nyanyi. Mereka sama.
Sekali nggak peduli kuping kita mampet apa kagak dengan suara mereka yang hancur lebur.
Mau main. Justru mau nyari kerjaan sama Hipong. Kerja. Panggil dia. Anak kita 12 tahun. Iya. Jadi pengangguran.

Yang paling cakep. Yakin lo? Yakin. Kagak pakai manggil babeh lagi deh, gua manggil kriwil nih. Yakin ya, Pong ya.